Kami awali informasi pagi ini dari Bekasi, Jawa Barat.
Demo warga Gusuran Pekayon Jaya di depan kantor pemerintah Kota Bekasi berlangsung ricuh.
Massa yang marah mencoba merusak dan menaiki pagar.
Sementara itu, eksekusi lahan di jalur tol Bocimi, Kota Bogor, Kamis pagi diwarnai aksi protes.
Ratusan warga korban penggusuran Kampung Poncol Bulak.
Pekayon Jaya, Jaka Setia, Kota Bekasi mendatangi kantor Wali Kota Bekasi Kamis pagi.
Warga korban penggusuran tak hanya mengeluarkan cacian serta makian.
Bahkan terlibat aksi dorong-dorongan dengan Satpol PP.
Mereka juga menaiki pagar agar diizinkan masuk untuk bertemu sang wali kota.
Protes warga Poncol yang digusur tanah sudah kesekian kalinya.
Yang digusur ini adalah tanah PUPR, bukan tanah Pemkot.
Dan ini adalah jelas-jelas perampasan dan.

Di Kota Bekasi.
Rencananya massa aksi akan melanjutkan aksinya di Istana Negara dan Komnas HAM.
Untuk menuntut hak mereka yang selama ini terkatung-katung.
Sejumlah pemilik lahan kebun di lintasan jalur Tol Bocimi, Kelurahan Bojongkerta, Kota Bogor
Melabrak kantor pengadilan karena kesal kecolongan jadwal eksekusi.
Selain memaki petugas,
Pemilik juga memprotes surat putusan yang diklaim salah sasaran.
Sebelumnya, eksekusi lahan seluas lebih dari 300 meter persegi ini di jalur Tol Bocimi
Digelar lebih awal demi menghindari bentrokan dengan pemilik lahan.
Sementara klaim pemilik lahan menilai eksekusi cacat hukum lantaran sengketa masih berkutat di meja hijau.
Program pemerintah menjadwalkan pembangunan tol jalur Bocimi rampung di tahun 2000.
2019 nanti.
Tim Liputan Transmedia.